Setuju banget, harus.
Karena peringkatku.
Nomor satu.
Tunggu, tunggu.
duit gua kaya ketinggalan deh
Yang bener lu ada kan Nabilanya?
Ada di mobil. Kenapa?
Tanda suruh nyuci piring nih.
Lu ngambilnya cepetan ya.
Sam, sam, sam.
Jangan lari lu.
Udah nggak nih?
Enggak. Ini.
Kalau feeling gue kayaknya Bella.
Keancem deh sama kita deh, makanya dia mau nabrak gue deh.
Masuk gitu. Tapi itu mobil.
Sengaja banget pengen nabrak lo, Sam.
Terus dia jadiin kita korban gitu satu-satu.

Mungkin lah, biar gak kebongkar.
Bener-bener nih. Tapi lu nggak apa-apa?
iya udah gua ngambil duit dulu deh
Ayo, kok kasih teman sudah? Enggak mau. Lu mau gue temenin nggak? Nggak usah, nggak usah.
Mau gue temenin gak?

jadi takut sih
Saat musibah datang.
Tanpa kuduga.
Adalah satu-satunya yang kupunya.
Adalah sebuah kepastian.
Namun bertahan bukanlah sebuah kemustahilan.
Karena aku percaya kebesaran Tuhan.
Dia tidak akan tinggalkan mereka.
Yang memiliki pengharapan.
yang memiliki pengharapan
Hai pacar. Wulan? Wulan? Kok?
Lo jangan kaget.
Mau bilang makasih aja kok.
Makasih untuk semua.
Aja.
Makasih untuk waktu.
Pernah ada di bagian hidup lo.
Lo mau ke mana, Lan?
Lu mau ke mana, Lan?
Lagi-lagi mimpi gue gak enak banget.
Andika sama Karangga gak ada sih?
Enggak mungkin.
Fah, fah, fah, fah, fah.
Kok dia udah gak ada di ruang ICU lagi?
Wulan dipindahin ke.
Fa, lu kalau jawab yang jelas dong.
Wulan dipindahin ke ruang operasi.
Cuci darahnya Wulan yang ketiga kali berhasil.
Dan infeksinya udah berhenti.
Dokter Indrawan lagi operasi Wulan.
Dia mau ngangkat peradangan yang ada di usus.
Dan kalau ini semua berhasil.
Insya Allah Wulan selamat.
Udah bangun belum?
Udah, kenapa, kenapa Sam?
Kenapa lagi sekolah lah, yuk ah.
Gue udah nyampe di rumah sakit nih.
Gue gak bawa seragam.
Tenang aja, udah gue bawain seragam.
Mending sekarang lo ke sini, kita berangkat sekolah.
Daripada telat ya.
Yaudah, yaudah kalau gitu tungguin gue ya.
Udah, gue tunggu di koridor keluar rumah sakit ya.
Lo sekolah aja dulu, gak apa-apa.
Operasinya juga baru dimulai kok.
Fah, gue titip salam ya buat Om Andika sama Kak Rahman.
Dan bilang kalau gue hari ini tetap akan ke sini.
Kalian apaan sih manggil-manggil gue mulu deh?
Kita pengen nanya sesuatu.
Nanyain apaan lagi? Aduh, gue mau ke kelas. Pagi-pagi benerin atap. Cakep. Pantang pergi.
Pertanyaan yang pertama, Darren. Kemarin malam lo ke mana?
Iya apaan sih? Emang bener gue itu semalam di rumah.
Kok kalian sotoy sih?
Bukannya kita nggak percaya.
Tapi yang kita percaya kalau kemarin malam.
Lo keluar bawa mobil lo berwarna merah. Just right.